Berani-beraninya masuk ke kamar gue.
Dia kan yang tadi nolongin gue.
Yang ngajar Ray Moraga.
Terpengaruh sama cara omongan papinya Reva.
Padahal belum Lebaran.
Iya, Papi sudah maafkan mamanya Boy.
Tapi bukan berarti Papi mengizinkan kamu berhubungan sama Boy.
Yes, gue menang.
Dan satu hal lagi.
Papi ingin kamu lebih fokus untuk menghadapi kelulusan ujian kamu.
Dan waktu itu kan kurang lebih sekitar 2 atau 3 bulan kan?
Benar-benar udah berhasil bikin Be benci banget sama mamanya Boy.
Kamu dari mana?
Kamu kan tadi siang ada janji makan siang sama mama.
Tadi siang Mondi mendadak gak bisa nyamperin mama ke kafe.
Dan HP Mondi juga lowbat, Ma.
Emangnya ada urusan apa sih?
Sampai lupa janjinya sama mama.
Tadi Mondi habis bantuin Oki, Ma.
Bantuin bersihin rumahnya.
Sisa-sisa rumah yang kebakaran.
Kasian Oki masih sendirian kan, Ma.
Kamu harus cari cara bagaimanapun juga untuk hubungin mama.
Kalau udah bikin mama panik.
Kamu kenapa sih kok kayaknya
Senyumnya nggak ikhlas, kayak nggak ada gairah.
Kamu lagi ada masalah?
Mungkin Mondinya lagi lemas aja.
Kalau gitu sekarang kamu cuci muka.
Jangan sampai kamu sakit.
Ya udah deh, mah.
Mondi tidur duluan ya, Ma ya.
Bener kan, guys?
Mondi kayak gitu karena dia lagi kecapean aja.
Bukan karena lagi ada masalah.
Aku bener-bener gak enak banget deh sama mama kamu.
Ya agak-agak tersinggung atau kecewa sama omongan papi aku.
Tadi papi aku kan kayaknya jutek banget.
Tadi sih aku ngobrol sama papa aku.
Dan papa aku bilang sih obrolan mama aku sama papi kamu itu tuh udah awal yang baik, awal yang bagus.
Yang penting kamu tuh harus sabar ya.
Tapi Boy, aku jadi sedih deh.
Aku kayaknya ngerasa usaha kita tuh bakal sia-sia.
Papi tuh kayaknya gak akan suka juga sama mama kamu.
Eh Budi, makanya kamu tuh santai aja.
Santai, pelan pelan tapi pasti.
Kamu tuh gak kenal papi aku, Boy.
Papi aku tuh orangnya keras banget.
Dan kalau misalnya papi aku tuh udah punya pendirian kayak gitu, itu susah banget buat diubah.
Hati itu gak gampang diubah, Boy.
Budi, Budi, emang lebih keras mana sih sama batu karang?
Batu karang lah. Aneh-aneh aja nanyanya.
Nah, itu tahu.
Ini deh, nih gue kasih tau ya.
Karang itu pelan-pelan kalau kena air bakalan bolong kan?
Dan pastinya tuh hati papi kamu tuh juga bakalan bolong, bakalan luluh.
Ceritanya ini Pak Boynya berfilsafat ya.
Mau jadi pujangga ya?
Tapi bener juga sih, Boy, kata kamu.
Sekeras kerasnya papi, buktinya aja masih bisa tuh dipengaruhi sama Adriana.
Nah, tuh kan.
Emang kita tuh harus butuh proses.
Dan semoga aja besok atau lusa hati papi kamu itu bakalan luluh.
Semoga aja begitu, Boy.
Yaudah, kalau gitu kamu bobo ya.
Istirahat biar besok segar.
gila banget sih
Gila banget sih.
gak ada satupun anak black cobra yang bisa nganggur

Satu pun gak ada.
Mereka naik motor aja.
Mereka bisa lewat jalur sempit.
Pasti susah buat kita buat ngejar mereka.

Nih.
Tadi gue ketemu Alex.
Gue berhasil kasih dia pelajaran.
Tapi ada yang bantuin dia.
Ada yang bantuin dia.
Gue belum pernah ngeliat dia.
Dia bukan anak muda.
Tapi ilmu bela dirinya.
Rey, pasti tadi lu kalah juga gara-gara lu belum sembuh total.
Kalau lo udah sembuh, pasti lo gampang ngalahin dia.
Tapi beneran, dia jago juga.
Bahaya juga kalau ada orang hebat yang ngelindungin Black Cobra.
Ray Moraga itu memang hebat.
Tapi orang yang tadi nolongin gue itu, menurut gue itu dia lebih hebat dari Ray Moraga.
Makanya dia bisa kalahin Ray Moraga.
Lex, kalau dia nolong.
Tolongin.
Berarti dia.
Ada di bagian lo.
Lo kenal sama dia?

Jelas.
Soalnya dia keburu pergi.
Terus gue ngejar dia kan.
Ternyata jago bawa motor juga.
Padahal kalau lo bisa nemuin dia, kita bisa jadiin dia guru besar di Dojo Black Cobra.
Itu yang gue pikirin.
Semoga aja kita bisa ketemu dia lagi.
Soalnya dia itu hebat banget, men.
Kita harus cari dia, Ma.
Berani-beraninya masuk ke kamar gue.
Dia kan yang tadi nolongin gue.
Jangan berisik, Lex.
Gue udah bebas.
Benar kan dugaan gue?
Gue udah sempat nyariin abang.
Begitu dengar abang udah keluar dari penjara.
Kok abang berubah kayak gini, Bang?
Gue sengaja, Lex.
Karena gue pengen.
Cuma lo yang tahu.
Kalau gue bebas dari penjara.
Yang gue percaya.
Lo harus jaga rahasia ini baik-baik.
Gue gak mau tahu.
Urusan dunia luar.
Karena polisi masih mantau.
Saya benar-benar kagum melihat Bang Kobar.
Dia juara MMA.
Tiga kali, Bang.
Bang Kobar hebat banget bisa kalahin dia.
Di dalam penjara.
Dengan petarung-petarung daerah.
Nama Black Cobra adalah dikasih oleh abang.
Black Cobra lo jaga dengan baik.
Meskipun gue tahu.
Lo banyak banget tantangan.
banyak banget rintangannya
Banyak banget rintangan.
banyak banget rintangnya